Jadi kamu gak perlu keluar-keluar lagi untuk beli barang itu.
Harusnya kamu gak usah ke sini lagi.
Kasian tanti istri kamu.
Kamu itu kan ibu dari anak aku.
Jadi gak mungkin dong aku ngebiarin kamu sama anak aku menderita.
Nih, ada uang.
Bisa kamu pakai buat beli kebutuhan kamu.
Haris begitu menjaga aku.
Tapi biar bagaimanapun.
Kita gak mungkin bersatu.
Dan aku gak mau mengganggu rumah tangga Haris dan Tanti.
Kenapa cuma Riri yang berhak bahagia?
Kenapa aku
Dari semalam dia nggak pulang.
Udah coba dihubungin?
Semalam aku udah telepon HP-nya nggak aktif.
Telepon sedang sibuk.
Silakan hubungi.
Beberapa saat lagi.
Gak aktif kan?
Gak aktif lagi.
Ke mana ya Mas Haris?
Dia disuruh nyari Riri malah dia yang hilang juga.
Ayo.
tidak ada yang bisa menghubungi riri

ya allah riri
kamu tuh dimana sih
Apa kamu pulang ke rumah orang tua kamu?
Kenapa sampai sekarang tuh telepon kamu gak aktif juga?
tidak ada yang bisa menghubungi riri
Semua emang salah aku.
Aku udah nyakitin kamu.
Riri ada nggak?
Dari pagi sampai sore.
Yaudah saya permisi ya.
Kalau Riri nggak pulang ke sini.
Terus Riri pergi ke mana ya?
Mah, gimana? Udah ada kabarnya Haris belum?
Masih belum bisa dihubungin.
Dia ke mana sih?
Kamu gak usah khawatir.
Mama juga gak akan diem aja.
Mama gak akan membiarkan pelakor itu.
Ganggu-ganggu suami kamu.
Ngapain datang ke sini?
Saya mau ketemu Riri.
Riri nggak ada.
Anak kamu itu benar-benar kurang ajar.
Mentang-mentang suaminya sakit-sakitan.
Seenaknya aja dia pergi-pergi sama laki-laki lain.
Saya tahu benar anak saya.
Apalagi saya tahu kalau dia memang.
Benar-benar sayang sama Andi.
Riri itu tadi malam berantem sama Andi.
Gara-gara dia pulang dianterin sama laki-laki lain.
Kepergok sama Andi.
Ya udah, abis itu Riri minggat terus.
Belum balik lagi sampai sekarang.
Ini pasti salah paham.
Pasti ada sesuatu di antara mereka.
Andi lihat sendiri.
Kalau Riri itu pulang dianterin sama laki-laki lain.
Ngapain sih masih di sini?
Apa mungkin Riri gak mau maafin gua?
Makanya dia sengaja matiin HP.
Bener kan apa kata mama?
Dia pulang dianterin sama cowok.
Riri udah banyak berkorban buat gua.
Dia mau
Sama gua yang penyakitan kayak gini.
Dia rela menunggu gue pulang dari Amerika.
Dia rela ninggalin kehidupannya yang kaya dan berkecukupan.
Cuma untuk jadi istri seorang laki-laki yang gak mampu apa-apa.
Dia mau melakukan semuanya demi gua.
Gue bener-bener gak tahu diri.
Kamu bertengkar sama Riri tadi malam?
Kamu apakan dia?
Kamu. Mama Sinta telepon, katanya Riri kabur tadi.
Mas Haris untuk mencari.
Kamu ini bagaimana sih?
Kamu mengabaikan cintanya Riri.
Kamu seharusnya berterima kasih sama Riri.
Bahwa dia tuh mau menikah dengan kamu dengan kondisi kamu yang seperti ini.
sekarang kamu pergi cari dia
Sekarang kamu cari dia.
Riri kabur ke mana ya?
Tapi keduanya tidak bisa dihubungi.
Ini bukan anaknya Andi, Pap.
Ke anak Haris.
Haris yang bawa lari Riri.
Mau apa kamu datang ke sini?
Kok nggak pulang semalam?
Bukan urusan kamu.
Haris, aku ini istri kamu loh.
Apa salah aku cemburu sama kamu?
Aku udah berusaha menjalankan pernikahan kita.
Tapi aku nggak bisa.
Dan aku akan menceraikan kamu.
Karena aku gak sempurna lagi sebagai perempuan.
Karena rahimmu sudah diangkat.
Kita mau sampai kapan berpura-pura dengan keadaan kayak gini?
Dan menurut aku perceraian adalah jalan yang terbaik kok.
Aku mohon kamu jangan kasih tahu mama atau siapa pun.
Karena ini demi kebahagiaan kamu juga.
Kamu gak boleh menceraikan.
Ini jalan yang terbaik.
Mungkin kamu akan menemukan pria yang lebih sayang dan bisa membahagiakan kamu.
Jangan ceraiin aku, Haris, please.
Kamu gak boleh menceraikan aku, Haris.
Itu semua barang-barang udah aku beliin ya.
Jadi kamu gak perlu keluar-keluar lagi untuk beli barang itu.
Harusnya kamu gak usah ke sini lagi.
Kasian Tanti istri kamu.
Ri, kamu itu kan ibu dari anak aku.
Jadi gak mungkin dong aku ngebiarin kamu sama anak aku menderita.
Nih, ada uang.
Bisa kamu pakai buat beli kebutuhan kamu.
Haris begitu menjaga aku.
Tapi biar bagaimanapun, kita nggak mungkin bersatu.
Dan aku gak mau mengganggu rumah tangga Haris dan Tanti.